Inilah oplosan daging babi hutan dan daging sapi yang diamankan Polres Cimahi.
Praktek pengoplosan dilakukan sepasang suami istri asal Padalarang, Jawa Barat.
Dalam prakteknya, pasangan ini bekerja sama dengan tiga orang lainnya yang berprofesi sebagai pedagang bakso serta pemilik rumah makan.
Mereka ditangkap di sejumlah lokasi berbeda.
Dalam gelar perkara Rabu siang, polisi menunjukkan sejumlah barang bukti di antaranya 12 kg daging babi hutan atau celeng,
Kg daging sapi impor, beberapa dus daging oplosan seberat 20 kg, serta 3 mesin pendingin.
Berarti yang membeli kepada ibu dan bapak itu mengetahui bahwa itu daging celeng?
Praktek ini terbongkar berawal dari kecurigaan terhadap rumah kontrakan yang dijadikan tempat penampung babi hutan.
Dan untungnya jauh lebih banyak.
Kalau kita analogikan harga daging celeng 1 kilonya sekitar 40.000 atau 50.000.
Harga daging sapi 1 kilo mencapai 120 bahkan lebih.
Jadi modusnya ini motifnya karena memang untuk mendapatkan keuntungan dan juga.
Untuk menghilangkan kecurigaan masyarakat dan petugas,
Para pelaku tidak menjual daging oplosan ini di pasar tradisional.
Namun hanya kepada pelanggan tetap mereka.
Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat.